Ada perbedaan keterangan antara versi polisi dengan FPI.
Kapolda Metro Jaya menyatakan simpatisan yang mengendarai mobil menuju ke Petamburan itu.
Menyerang aparat terlebih dahulu dengan senjata tajam dan senjata api.
Mobil polisi dipepet kendaraan lain berisi pengikut Rizik.
Lalu mereka menembaki polisi yang dibalas polisi dengan tembakan mematikan.
Sementara Wakil Sekretaris Umum FPI Aziz Yanuar mengatakan
Rombongan Rizik diadang dan ditembaki orang tak dikenal.
Aziz menjelaskan sebanyak 6 orang pengawal Rizik diculik.
Sekretaris Umum FPI Munarman menyebut FPI merasa difitnah.
Dan membantah anggotanya dibekali senjata api.
Ia melanjutkan, FPI terbiasa menggunakan tangan kosong.
Untuk menyelesaikan masalah yang mengancam keselamatan.
Munarman mengatakan polisi berupaya memutarbalikan fakta.
Ia menantang Polda Metro Jaya untuk mengungkap data senjata api.
Yang disebut disita dari anggota FPI.
Karena menurut pengakuannya, mereka tidak punya akses.
Untuk kepemilikan senjata api.
Ketua Umum FPI Ahmad Sabri Lubis menyebut Rizik Syihab.
Saat ini berada di suatu lokasi yang dirahasiakan.
Demi alasan keamanan dan keselamatan Rizik dan keluarga,
Maka FPI tidak bisa menyebutkan lokasinya.
Rahasia ini juga terkait upaya penembakan terhadap rombongan Rizik Syihab.
Untuk kedua kalinya, Rizieq Shihab kembali tak mengindahkan panggilan polisi.
Polda Metro Jaya mengultimatum akan mengambil langkah-langkah.
Seusai melakukan gelar perkara, termasuk jemput paksa.
Kepolisian juga memperingatkan Rizik dan pengikutnya.
Tak menghalang-halangi proses penyidikan.
Sebab pihak yang menghalangi penyidikan.
Selama ini pengacara Rizik Syihab beralasan ketidakhadiran Rizik.
Akibat pemulihan kesehatan.
Perihal persoalan hukumnya,
Rizik Sihab wajib memberikan surat keterangan kesehatan.
Namun hingga kini Polda Metro Jaya melalui Kabid Humasnya menyebut.
Belum ada surat keterangan kesehatan dari pihak Rizik.